Sementara itu di Pekanbaru Riau, ribuan warga harus merayakan Idul Adha di tengah kabut asap.
Akibat kebakaran hutan dan lahan.
Sejumlah warga bahkan menggunakan masker saat mengikuti ibadah sholat Idul Adha di halaman Masjid Agung.
Kalau terganggu ya pastilah, cuman kan alhamdulillah masih khusyuk niatnya kan, sholatnya nggak terganggu. Lantaran sesak napas kan, bau asapnya nggak enak.

Rasa.
Ini aja udah tebal kali tengok asapnya.
Mudah-mudahan cepat diatasi ya, biar selesai asapnya ini.
Anak-anak sekolah kasihan.
Sebaiknya sih kita sholat dengan keadaan yang nyaman ya.
Saya rasa dengan kondisi saat ini selalu pakai masker itu kurang nyaman jadinya.
Sementara itu, Gubernur Riau Syamsuar mengaku.
Satgas pemadaman hingga kini masih terus berupaya mengendalikan kebakaran hutan dan lahan di sejumlah wilayah Riau.
Gubernur Syamsuar juga mengajak masyarakat berdoa agar hujan segera turun di Riau.
Agar persoalan asap cepat selesai.
Cukup luas itu adalah memang ada di Pelalawan.
Pelalawan itu adalah sekitar.
Stasiun Nilo, kemudian juga di Inhu, kemudian juga di Inhil, juga termasuk di Siak.
Di sana tidak ada hujan ya?
Tidak ada hujan juga di sana.
Jadi yang ada hujan ini baru sebelah sini.
Tapi sebelah sini malahan tidak ada titik api.
Jadi inilah mudah-mudahan nanti Allah nanti membagi juga ya, memberikan rahmatnya kepada daerah-daerah lain.
Tapi harapan saya sekarang ini karena memang cuacanya cukup panas.
Saya harapkan doa kita semua agar secara merata lah.